Nyai Dewi, rupanya hanya segitu kemampuanmu.
Kurang ajar kau, Surawisesa.
Putraku Kian Santang.
Aku tidak bisa menjaga Raden Kian Santang.
Ia terkena pukulan roda api.
Ini bukan kesalahanmu, Ratih.
Ini adalah kesalahanku.
Sebagai seorang

Aku tidak bisa melindungi putraku.
Maafkan ayahanda putraku.
Ayahanda akan mencarikan tabib untukmu.
Agar kau bisa terobati.
Jika sampai terjadi.
Satu yang buruk padamu.
Tidak akan bisa memaafkan diri ayahanda sendiri.
Dan ayahanda.
Tidak akan bisa melakukan pertapaan dengan sempurna.
Tanpa dirimu, putraku.

Saya.
Aku masuki kerajaan Pajajaran.
Dengan wajah baruku ini.
Tidak ada akan yang mengenaliku lagi.

Aku
Kau pasti melupakan.

Cepat lepas sabukmu.
Dan ganti sabukmu dengan ini.

Tugasmu dengan sangat.
Aku sudah mengasah jurus.
Tapi ternyata si.
Siliwangi jauh lebih kuat.
Paman Jagadwira.
Paman, kau sepertinya terluka parah.
Apakah kau sudah membalaskan dendam?
Apakah Kian Santang sudah mati, Paman?
Dia tidak akan selamat.
Aku berhasil mengalahkannya.
Tetapi, lalu siapa yang melukaimu, Paman?
Apakah ini orang sakti yang kau
Bukan bocah itu yang kumaksud.
Tapi yang ada di sebelahnya.
Apa kau masih mengenalku, Jagadwira?
Kita pernah bertarung.
Dan aku ke sini.
Datang untuk menemuimu.
Ada urusan apa kau denganku?
Aku punya rencana besar.
Dan aku mengumpulkan orang-orang yang layak.
Untuk ikut denganku.
Karena aku sangat mengagumimu.
Sekarang kalian katakan.
Mau apa kalian sebenarnya?
Diam kau bocah tengik.
Kau tidak pantas untuk mengajariku.
Menjadi anak buah kalian.
Apakah kalian tidak salah dalam berbicara?
Aku adalah Raja Pajajaran.
Dan seharusnya kalian berdua.
Yang menjadi anak buahku.
Jadi kau putra Siliwangi.
Siliwangi pun tidak mampu melawanku.
Kau jangan sombong, bocah tengik.
Mari kita buktikan.
Tak ada salahnya kita bertarung sampai mati.
Pati Manggala bukan orang sembarangan.
Dia memiliki kanuragan yang tinggi.
Aku juga bukan orang sembarangan.
Yang bisa kalian remehkan.
Aku ingin tahu.
Seberapa kuat kemampuan.
Untuk cucumu kecil itu.
Tidak usah kau yang turun.
biar aku saja yang hadirinya
aku akan menang
aku akan menang
aku akan menang
Mari kita lanjutkan pertarungan kita.
Nyai Dewi, rupanya hanya segitu kemampuanmu.
Kurang ajar kau, Surawisesa.
Cuma segitu kekuatan Surawisesa.
Baru jurus pertama kau.
Sudah kewalahan.
Jangan senang dulu kau, Nyai.
Kau belum melihat, Nyai.
Jurus apa yang akan aku keluarkan?
Untuk memusnahkan ular-ular busukmu itu.
pergi ke melayu
Kau
pergi ke melayu
Aku
Aku
pergi ke melayu
Lo.